10 hari sebelum hari H Lebaran.
Geliat arus mudik mulai terasa di Terminal Bus Jombor Sleman, Yogyakarta.
Puluhan orang terlihat menanti bus yang akan membawa pemudik ke kampung halaman.
Rata-rata penumpang merupakan mahasiswa luar daerah.
Yang selama ini berkuliah di Yogyakarta.
Selain sudah mulai libur kuliah.
Rata-rata pemudik mahasiswa juga ingin lebih awal mudik.
Untuk menghindari kepadatan arus lalu lintas mudik Lebaran.
Menurut Kasih Pengelolaan Terminal Dinas Perhubungan Provinsi DIY Yuniarti,
Kenaikan penumpang sudah mulai terasa sejak hari Sabtu lalu.
Terminal Jombor yang biasanya memberangkatkan rata-rata 70 penumpang per hari.
Sejak Sabtu lalu rata-rata telah memberangkatkan 100 penumpang per hari.
Mayoritas pemudik pun kebanyakan dari kalangan mahasiswa.
Dengan tujuan jauh seperti kota-kota di Pulau Sumatera.
Sampai hari ini ada kenaikan.
Tapi khusus kebanyakan dari mahasiswa yang mau mudik di kampung halaman, kebanyakan jurusan Sumatera.
kebanyakan di jogja sumatera
Biasanya itu 70 per hari.
Tapi kemarin itu bisa mencapai 150 orang.
Selain Terminal Giwangan Yogyakarta,
Terminal Jombor Sleman merupakan terminal dengan jumlah bus rute Sumatera terbanyak.
Saat ini tiket bus angkutan Lebaran untuk tujuan Pulau Sumatera
Di Terminal Jombor telah habis terjual.
Puncak arus mudik di Terminal Jombor, Sleman diperkirakan akan terjadi pada tanggal 19 April 2023 mendatang.
Wahyu Juniawan, Daerah Istimewa Yogyakarta.